Memasuki puncak musim hujan, banjir di sejumlah daerah di Jawa Timur semakin parah.
Di Situbondo, banjir membuat jalur Pantura Surabaya Situbondo di objek wisata Pasir Putih terputus.
Di Surabaya, sebuah acara resepsi pernikahan terpaksa digelar di tengah banjir.
Beginilah kondisi jalur Pantura objek wisata Pasir Putih Situbondo.
Yang tergenang banjir hingga ketinggian 60 cm Minggu sore.
Hujan deras yang mengguyur selama 3 jam membuat jalur ini terputus hingga 100 meter.
Selama 3 jam, polisi yang dibantu warga memberlakukan sistem buka tutup jalur.
Tak hanya memacetkan lalu lintas, banjir ini juga membuat pengunjung di kawasan pantai kecewa.
Karena air banjir membuat pantai kotor.
Banjir yang diduga juga diperparah oleh proyek drainase yang tak kunjung selesai dibangun.
Membuat warga kecewa.
Sementara di Surabaya,
Hujan yang mengguyur sejak 2 hari lalu membuat pemukiman di Tambak Saryoso terendam banjir.
Tak hanya merendam rumah warga,
Sebuah resepsi pernikahan pun terpaksa digelar di tengah banjir.
Pasangan Rofian dan Siti terpaksa berjalan menuju pelaminan dengan kondisi kaki terendam air banjir.
Siti harus berjuang agar gaun indah miliknya tak basah dan kotor karena air banjir.
Meski banjir melanda,
Tak sedikit pun raut sedih nampak di wajah kedua mempelai dan juga para undangan.
Kasihan sama orang tua saya dari banjir kayak gini, Mbak ya. Saya cuma mengharapkan dari Pemkot, terutama dari Bu Risma.
Untuk penyelesaian masalah banjir di Branjangan.
Mereka berharap kejadian seperti ini tak terulang.
Dan meminta pemerintah kota Surabaya dapat mengatasi banjir.
Yang kerap terjadi di wilayah Kelurahan Tambak Saryoso.
Karena tertundanya pengerjaan proyek box culvert.